Untuk mendukung layanan transportasi bagi penonton, panitia penyelenggara Asian Para Games atau INAPGOC 2022.
Menggandeng para penyandang disabilitas yang ada di Jakarta dan Yogyakarta.
Dengan sepeda motor yang telah dimodifikasi khusus, mereka akan melayani penonton berkursi roda.
Yang ingin berpindah dari satu venue ke venue lain di Kompleks Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Sebagai penyandang disabilitas, Ivo dan kawan-kawan menggunakan sepeda motor modifikasi ini untuk alat transportasi sehari-hari.
Pada ASEAN Para Games 2018 Oktober mendatang, sepeda motor modifikasi milik mereka inilah.
Yang akan digunakan untuk mengantar penonton penyandang disabilitas, khususnya yang berkursi roda.
Dari satu venue ke venue lain di kompleks GBK Senayan.
Kita kan disabilitas, ya kita pasti tahu tentang disabilitas gitu.
kita yang alamin juga
Kalau penyesuaian kayaknya udah biasa juga kita bareng temen.
Nganter teman ke mana-mana sama hitungannya ngojek lah, gue ngojek dong sama lu gitu.
Itu udah biasa sih, paling penyesuaiannya ya kita butuh visit aja untuk field visit.
Biar lebih tahu lingkungan mana aja tempat-tempat kita yang akan bertugas gitu.
Keterlibatan Ivo dan kawan-kawan dalam ASEAN Para Games berawal saat Ivo menjadi sukarelawan.
Saat itu, seorang atlet berkursi roda mencoba naik sepeda motor modifikasi milik Ivo.
Hingga akhirnya panitia pelaksana ASEAN Para Games mengajak Ivo dan kawan-kawan terlibat.
Membantu divisi transportasi pada ASEAN Para Games 2018.
Namun sayang, belum ada standarisasi dalam modifikasi sepeda motor.
Yang digunakan para penyandang disabilitas tersebut.
Selama ini, modifikasi satu sepeda motor yang menghabiskan biaya 5 hingga 8 juta.
Rupiah itu dilakukan sesuai dengan keinginan dan kebutuhan sang pemilik.
Penyambungan yang pas, yang shock untuk knockdownnya pas, ada 3 sambung antara motor dan gerobak.
Terus posisi ban yang sejajar itu udah dirancang sesafety mungkin sih.
Pengen sih ada standarisasi gitu kan, bagaimana safety-nya tuh gerobaknya sebesar apa.
Lebarnya, cocoknya ban di sespannya itu tambah berapa shock breaker gitu. Pengen sih sebenarnya.
Karena biar.
Lebih safety juga, terus biar bisa lebih familiar juga, resmi juga di.
Belum adanya standarisasi sepeda motor modifikasi ini juga disadari oleh panitia pelaksana ASEAN Para Games.
Diharapkan pelaksanaan ASEAN Para Games 2018 akan dapat membawa perubahan positif bagi penyandang disabilitas di Indonesia.
Kenyataannya bahwa saat ini saudara-saudara teman-teman difabel kita menggunakan kendaraan seperti ini.
Kita harapkan case ini kita akan bawa lagi.
Mengajak teman-teman yang di industri APM untuk bisa menjadikan standarnya lah.
Rencananya akan ada 30 sepeda motor modifikasi dari DKI Jakarta dan 10 sepeda motor modifikasi dari Yogyakarta.
Yang nantinya akan melayani transportasi penonton penyandang disabilitas pada Asian Para Games 2018.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.